Selamat siang, Anda menyaksikan program Go Mudik 2017 bersama saya Yudi Yudawan.
Satu hari jelang Lebaran, stasiun kereta api Pasar Senen Jakarta Pusat.
Masih dipadati pemudik yang akan pulang ke kampung halaman.
Ribuan penumpang menunggu waktu keberangkatan di stasiun Pasar Senen Sabtu pagi.
Berdasarkan data Daob 1 PT Kereta Api Indonesia.
Penumpang kereta ekonomi jarak jauh akan diberangkatkan dari stasiun Senen hari ini.
Sebanyak 36 rangkaian kereta yang terdiri dari 24 rangkaian kereta reguler.
Dan 12 kereta tambahan dioperasikan setiap hari selama masa mudik Lebaran.
Puncak arus balik terjadi Kamis dan Jumat lalu.
Dengan jumlah penumpang mencapai 28.000 orang.
Ya, dan untuk mengetahui kondisi arus mudik saat ini di Stasiun Pasar Senen Jakarta Pusat.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Mardika Utama.
Kita langsung menghubungi Mardika.
Mardika, bagaimana kondisi Pasar Senen hari ini meskipun dikatakan
Puncak arus mudik pada hari Kamis maupun Jumat kemarin.
Apakah hari Sabtu pagi dan siang ini masih padat, Dika?
Silakan dengan laporan Anda.
Ya, selamat siang Yuda.
Seperti yang bisa Anda saksikan di belakang saya.
Suasana di Stasiun Pasar Senen pada siang hari ini.
Satu hari menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Sudah semakin ramai dan bahkan jumlah penumpang ini semakin bertambah.
Jika dibandingkan dengan pagi hari tadi.
Sesuai dengan yang disampaikan oleh Humas Daop 1 PT Kereta Api Indonesia.
Bahwa pada hari ini akan diberangkatkan sebanyak 26.000 penumpang.
Dengan menggunakan 36 rangkaian kereta.
Dan 12 kereta di antaranya adalah kereta tambahan.
Yang 4 di antaranya juga termasuk kereta baru, yaitu kereta ekonomi premium.
Bisa Anda saksikan, Yuda, di belakang saya ini adalah antrian.
Para pemudik yang akan masuk ke dalam area peron.
Karena sudah dekat dengan waktu keberangkatan.
Dan tak sedikit pula pemudik yang harus menunggu di selasar.
Stasiun kereta Pasar Senen Jakarta Pusat ini.
Dan juga di halaman stasiun.
Karena memang ada dua ruang tunggu sebenarnya.
Di stasiun Pasar Senen ini.
Namun secara kuantitas jumlahnya tidak mencukupi.
Untuk menampung para pemudik.
Masing-masing ruang tunggu ini memiliki kapasitas tampung sebanyak 100 orang.
Dan memang akhirnya tak jarang atau tak sedikit pula.
Warga yang memilih untuk menunggu bahkan sudah datang sejak pagi hari tadi.
Dan menunggu sambil tidur di selasar stasiun Pasar Senen ini.
Dan menurut data dari Humas Daop 1 PT Kereta Api Indonesia,
Sejak H-10 sampai H-1 hari ini.
Tercatat sudah ada 347 ribu penumpang.
Yang diberangkatkan dari stasiun Pasar Senen.
Dan itu artinya, Yuda,
Jika dibandingkan dengan H-10 sampai H.
Di masa mudik Lebaran tahun 2016 lalu.
Ya, Dika, ini terkait dengan antisipasi dari pihak Daop sendiri.
Terhadap tiket palsu ya.
Kemungkinan apabila ada.
Apa yang dilakukan oleh para petugas di sana?
Untuk mengantisipasi beredarnya.
Atau penggunaan tiket palsu oleh para penumpang nakal di sana, Dika?
Ya, saya baru saja mendapatkan informasi.
Bahwa benar pada hari Jumat kemarin.
Terdapat temuan 9 tiket palsu yang dibawa oleh penumpang.
Dengan tujuan Kutoarjo, Jawa Tengah.
Karena tampaknya tidak dapat dibaca.
Atau tidak dapat dideteksi oleh mesin pemindai.
Ketika penumpang sedang melakukan boarding pass.
Dan ini juga ternyata terlihat dari wujud tiketnya.
Atau fisik tiketnya sendiri berbeda.
Dengan tiket yang dikeluarkan oleh loket resmi.
Ataupun juga di.
Gerai-gerai resmi yang ditunjuk oleh PT Kereta Api Indonesia.
Tadi Humas PT Daop 1 Kereta Api Indonesia.
Suprapto mengimbau para pemudik yang masih
Atau sedang mencari tiket kereta api.
Baik untuk mudik ataupun juga untuk pulang.
Kembali ke Jakarta atau pada masa arus balik nanti.
Diimbau untuk membeli di gerai resmi.
Ataupun juga di website resmi PT Kereta Api Indonesia.
Atau datang langsung ke stasiun.
Karena di luar itu tidak dijual tiket PT Kereta Api Indonesia.
Sampai saat ini memang pihak dari PT Kereta Api Indonesia.
Khususnya dari Daob 1 masih terus melakukan investigasi.
Mengapa bisa terjadi adanya tiket palsu?
Di stasiun Pasar Senen pada hari Jumat kemarin, Yuda.
Ya baik, Mardika Utama, laporan Anda langsung dari Stasiun Senen Jakarta Pusat.
Terima kasih, selamat bertugas kembali, Dika.
Demikian Gomudik siang ini, sampai jumpa 1 jam mendatang.